Ini Bang, buat berdua ya.
Nggak ada uang pas aja.
Nggak ada, Bang.
Ya udah, makasih ya. Iya.
Makasih ya, Bang.
Itu kan ada jatah saya, Pur.
Kata Bapak boleh, Bu.
Kita buka di luar aja.
Bulan puasa mesra-mesraan siang bolong.
Pada diem lagi lu.
Lu kagak pada mau?
Malu belum datang?
Panjang umur dah.
Baru aja gue tanyain sama si Tati.
Buat mertua lo.
Sama si Tati.
Iya Be, makasih ya.
Kalau kamu mau belajar ngojek mah.
Silahkan aja pakai motor saya.
Asal kamu nyetor.
Ini baru status.
Beralih profesi jadi tukang ojek.
Tuh ada penumpang.
Mau diantar ke mana, Mbak?
Eh, kamu tukang es dawet kan?
Iya, tapi lagi nggak jualan dulu.
Kalau gitu saya tidak mau sama situ ah.
Saya takut jatuh.
Bukan salah saya ya, John.
Tati gak sanggup, Mak.
Ada yang udah bayar DP.
Ada yang baru separo.
Ini semua catatannya.
Ini bukan gara-gara laki lu keberatan kan?
Ini kemauan Tati sendiri.
Ya tuh, kaki Tati pada bengkak-bengkak.
Badan Tati lemes semuanya.
Kayaknya Tati emang gak punya bakat buat jadi tukang kredit deh, Mak.
Udah, daripada mikirin kreditan.
Mendingan kita buka puasa bareng.
Tuh gua udah bayarin.
Kolak. Main.
Tapi saya harus ngelanjutin kreditannya si Tati nih.
Harusnya gue yang nanya.
Kenapa lu lihat-lihat?
Pengen tahu aja.
Mau tahu aja lu.
Kamu gak jualan dawet lagi?
Tukang dawet pakai om segala.
Makanya aku ke sini bawa beginian.
Ada yang bisa main catur?
Ah, kalau cuma main catur, gue jagonya.
Tapi ntar, gue mau ngecek dulu.
Bang, ojek dong.
Dua ya, Bang.
Ngenes itu pas mau main catur, pas nggak ada temennya.
Bunga, kamu itu puasa kok buka-buka tudung saji?
Ini kan masih pagi, masa sudah lapar?
Bu, nanti sore buka di luar yuk.
Buka di mana?
Bukan di restoran.
Ibu itu sebenarnya indak suka buka di restoran.
Selain rame, kalau mau sholat itu susah.
Restoran sekarang kan banyak yang udah ada musolanya.
Bunga ada promo nih, Bu.
Paketan buka puasa gratis takjil.
Kalau begitu kamu tanya saja dulu sama.
Bunga, kalau mau bicara, tunggu Bapak selesai pakai kaos kaki dulu.
Biar Bapak cepet pakai kaos kakinya.
Mau bicara apa?
Nanti sore kita buka di luar ya, Pak.
Bunga, buka puasa di luar itu tidak baik.
Kita akan tidak konsentrasi pada saat makan.
Banyak debu, lalat berterbangan, dan gak enak sama tetangga.
Masa kita makannya di teras?
Bukan di teras, tapi di restoran, Pak.
Kalau itu mah tanya sama ibu.
Ini Bang, buat berdua ya.
Nggak ada uang pas aja.
Nggak ada, Bang.
Yaudah, makasih ya.
Makasih ya, Bang.
Itu kan ada jatah saya, Pur.
Kata Bapak boleh, Bu.
Kata bapak, kalau ibu nggak masak, kita buka di luar aja.
Kamu sekarang bantuin ibu masak.
Kan kamu lagi libur.
Jatah saya gimana?
Ntar tuker dulu.
ojang mau nganter pak sofyan dulu
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.